Pasca insiden percikan api di pesawat yang membawa jemaah haji kloter 5 embarkasi Makassar,
Juru bicara Kementerian Agama Anna Hasbi menyebut.
Telah melayangkan teguran kepada pihak Garuda Indonesia.
Jubir Kemenag menyebut Garuda Indonesia harus profesional.
Karena berkaitan dengan keselamatan penerbangan jemaah.
Garuda diminta memegang komitmen keamanan, keselamatan.
Dengan menyiapkan pesawat dari jauh-jauh hari.
Kita telah menegur keras Garuda Indonesia.
Sebelumnya, Saudara, pesawat Garuda Indonesia yang mengangkut 450 calon jamaah haji embarkasi Makassar.
Kembali mendarat di Bandara Internasional Sultan Hasanuddin setelah lepas landas.
Pesawat kembali mendarat setelah salah satu mesin mengeluarkan percikan api.
Pesawat awalnya lepas landas dari Bandara Sultan Hasanuddin Makassar.
Pada Rabu lalu pada pukul 15.30 waktu Indonesia Tengah.
Tak lama kemudian, setelah pesawat lepas landas,
Pihak Angkasa Pura I menerima informasi jika pesawat mengalami kendala teknis.
Pesawat akhirnya melakukan pendaratan di Bandara Sultan Hasanuddin Makassar.
Pada pukul 17.07 waktu Indonesia Tengah.
Calon jemaah haji dibawa kembali ke Asrama Haji Sudiang, Makassar.